Tinggal 2 hari lagi bangsa Indonesia akan merayakan hari kemerdekaannya yang ke-77.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, Istana Merdeka kembali menjadi pusat peringatan detik-detik proklamasi.
Gladi bersih pun sudah dilakukan demi kelancaran proses upacara di tanggal 17 Agustus mendatang.
Gladi bersih upacara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73 berlangsung Rabu siang di Istana Merdeka, Jakarta.
Seluruh elemen upacara terlibat dalam proses gladi bersih ini.
Panggung untuk pengisi acara dan tamu-tamu di Istana Merdeka sudah disiapkan dengan hiasan bendera merah putih.
Para pengisi acara yang lain pun juga mengikuti prosesi gladi bersih, termasuk barisan pasukan pengibar bendera pusaka juga mengikuti gladi bersih ini.
Agar tidak ada kesalahan sedikit pun saat proses pengibaran bendera pusaka.
Upacara peringatan kemerdekaan Jumat mendatang akan dimulai dengan kirap bendera pusaka hingga pengibarannya di lapangan Istana Merdeka.